Petugas Pengadilan Negeri Serang mengevakuasi seluruh pengunjung dan tahanan persidangan.
Keluar gedung pengadilan setelah mendapatkan teror melalui pesan singkat yang berisi.
Ancaman meledakan gedung Pengadilan Negeri Serang.
Akibatnya sebanyak 40 persidangan harus ditunda hingga situasinya kondusif. 50 lebih tahanan.
Bahkan sempat dievakuasi menggunakan 3 bus untuk menghindari hal yang tidak diinginkan.
Para pengunjung persidangan di Pengadilan Negeri Kelas 1 Serang Selasa siang harus dievakuasi.
Petugas pengadilan keluar gedung.
Hal ini dilakukan setelah pengadilan menerima ancaman bom melalui pesan singkat sekitar pukul 2 siang.
Pihak pengadilan lantas melaporkan ancaman tersebut ke polisi.
Polisi menerjunkan tim penjinak bom Brimob Polda Banten untuk menyisir seluruh ruangan Pengadilan Negeri Serang.
Petugas juga meminta warga dan pengunjung yang berada di sekitar lokasi untuk menjauh dari gedung pengadilan.
Sedangkan para pegawai yang hendak masuk untuk kepentingan penyidikan.
Diperiksa petugas Satbrimob Polda Banten menggunakan sinar X-ray guna mengantisipasi adanya benda berbahaya.
Nggak tahu, orang disuruh keluar ada semua.
Semuanya disuruh keluar sama petugas. Sama petugas-petugas suruh keluar.
Polisi juga langsung menelusuri pemilik nomor telepon yang mengirim pesan teror kepada salah satu pegawai.
Yang bertugas sebagai pengawal tahanan Kejaksaan Negeri.
Akibat teror tersebut, lebih dari 40 persidangan harus ditunda hingga situasi kembali kondusif.
Sebanyak 50 lebih tahanan juga dievakuasi menggunakan 3 bus menuju Lembaga Permasyarakatan Kelas 1 Serang.
Setelah pemeriksaan selesai, tim Gegana Polda Banten tidak menemukan benda mencurigakan.
Situasi Pengadilan Serang pun kembali normal.
Adi Mazda, Serang.